Takutnya penting.
Ini lagi di jalan.
Aku lagi seneng banget deh.
Akhirnya ya aku bisa ngajar.
Ade baru niat manggil aja udah datang taksi.
Motor aku gimana, Bah?
Udah, Abah aja sama Mama kan juga gak berduaan.
Ada supir taksinya juga kan, Mbak?
Iya juga tidak apa-apa kan.
Kamu antar mama kamu.
Udah tuh Abah, Abah aja yang di taksi ya.
Ini siapa sih yang mau nganterin saya sebenarnya?
Udah deh, saya sendiri aja kalau gitu ya.
Ini si Kemon yang mau nganterin.
Kasian mama kamu tuh.
Mod, kasihan atuh mama.
yaudah deh mau diam diam motore dulu ya pak ya
Ya, jangan kabur ya.
Masa kabur?
Abah kenapa ngotot gitu sih?
Kasihan mama, Abah, mama lagi sakit gini ah.
Jaga jarak aman, Neng.
Emergency atuh Abah. Tah.
Ya manusia teh alasannya emergency emergency.
Padahal mah tidak emergency.
Mogok, Bah, nggak bisa di starter.
Eh, standarnya naikin.
Ya, Abah itu bukan motor metik.
Nggak bisa nyala kenapa ini?
Untung udah gue tutup kunci rahasianya.
Ya, jadi Abah gak bakal bisa nyalain.
Aku juga ntar mau manggilin deh.
Mau nelfon orang bengkel.
Udah bawa ke Dudung aja.
Udah gak apa-apa, teman aku aja, Bah, deket sini kok.
Udah tuh, Abah.
Lama lagi udah mending Abah aja yang temenin Mama ya.
Ya sama kamu lah, Neng.
Neng udah janjian sama temen-temen Neng.
Jadi Neng gak bisa nganterin mama ya.
Ini ada WhatsAppnya juga aku.
Nah, apa sih itu?
Abah ya, Neng.
Mau ke mana aja sih?
Kan tadi saya datang ke rumah sakit teh.
Kenapa tidak saya pakai motor saja?
Aduh, ini mah gara-gara si Kemod ini.
Ini gara-gara Mondi atuh.
Gara-gara sering nyuruh-nyuruh saya dekat sama teteh.
Saya pikir ada apa.
Kunaon si teh manis senyumnya teh manis pisan.
Aduh, ya iyalah, saya kan manggilnya teh manis.
Pasti atuh agak giung.
Akang Abah kenapa semakin hari semakin lucu ya?
Ya Allah, kuatkan hamba ini untuk kepentingan anak-anak hamba ya Allah.
Sepertinya anak-anak kita teh sengaja ya.
Selalu berusaha untuk mendekatkan kita teh selalu.
Kayaknya mereka berusaha banget ya, Akang Abah ya.
Astagfirullahaladzim, apa lagi?
Harusnya teh saya kan duduknya di depan teh.
Bukannya di belakang duduk sini sama teh manis.
Jadi sekarang Akang Abah duduk di sini.
Ini juga disuruh sama anak-anak buat jagain saya gitu.
Kalau itu mah tidak, memang saya aja yang pengen dekat dekat.
Ini daftarnya orang-orang yang mesti kita santunin.
Dia ini hampir rata-rata janda punya anak yatim nih.
Mendingan kasih dia aja deh.
Makasih ya, Babe.
Oh iya teman-teman.
Pokoknya kita harus bagiin sembako ini sebagai tanda kalau kita udah selesai ujian nasional.
Mel, ini semua udah beres kan? Udah ditutup juga semuanya?
Be, silakan pimpin doa, Be.
Ya elah, boy.
Selalu kalau udah apa-apa mesti gua yang doain apa ya.
Be, buat boy itu, Babe tuh udah kayak ustadz.
Selalu ngajarin Boy soal agama, soal kehidupan.
Tapi ini asal tahu aja.
Ilmu Babe tuh masih cetek banget.
Tapi doain ya.
Babe juga bisa banyak belajar ilmu agama.
Yaudah, buat kebaikan kita.
Dan biar kita dapat berkahnya nanti.
Sama-sama kita berdoa.
Yuk kita bacain Al-Fatihah dulu ya.
Ya Allah yang Maha Pengasih.
Terima kasih telah Engkau hadirkan sifat pemurah di hati kami.
Dan jadikanlah sifat kasihmu selalu di hati kami.
Bakti sosial ini ya Allah.
Jadikanlah kebaikan kepada kami ya Allah.
Dan orang-orang yang menerima sumbangan ini ya Allah.
Inilah rasa syukur kami.
Atas selesainya ujian nasional yang telah dilakukan ya Allah.
Jadikanlah ini amal ibadah kami ya Allah.
Berkahilah bangsa kami.
Lindungilah bangsa kami.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
ya udah angkat deh
Hati-hati.
Mon, kayaknya berhenti dulu deh bentar.
Ini gue dikit lagi deket base camp sih.
Lo tunggu dulu deh, gue langsung situ kan.
Ya udah kalau gitu gue sama yang lain kan udah mau jalan nih.
Nanti nyusulnya ke Jalan Persada, iya kan?
Jalan Persada, oke?
Iya, bentar ya.
Bentar lagi gue situ ya.
Kamu gak apa-apa nganterin aku ke lokasi baksos dulu?
Aku gak enak sama mama kamu.
Kasian lagian dia sendiri.
Gak apa-apa, Ray.
Ntar aku dari sini kan juga langsung pulang.
Tapi bilang aja ke temen-temen.
Yaudah deh, insya Allah aku sampaikan ke anak-anak ya.
janganlah eduardo umur plenum
jangan aku mau sinis obat
bener ada pelayanan di kereta ini
bisa di sini juga di sini juga
gak pasti ad syllabus dusnya
we got love selamat tinggal
Kanan, Kiri, kanan, kanan, kiri, kanan, kiri, kiri.
Nah, ikutin kakaknya tuh.
Kamu tangannya kurang naik. Nah. Kamu sini.
Terus kiri lagi.
Ikutin kakaknya terus ya.
Takutnya penting.
Aku lagi seneng banget deh.
Aku bisa ngajar.
Itu udah lama banget.
Pindah ke Amrik.
Aku lagi seneng banget ya.
Mukanya pada senang-senang.
Kapan-kapan kamu main ke sini ya.
Kamu lihat deh, kamu lihat sendiri anak-anaknya lucu-lucu banget.
Sorry nih aku lagi di jalan nanti.
Lanjutin ntar aja ya.
Yaudah deh.
Nanti aku telepon lagi ya.
Kemarin aku sempat nolongin cewek gitu ya.
Aku belum begitu kenal sih.
Cewek baru kenal.
Pantes tadi kamu bilang sama aku.
Kamu ngajak kita pura-pura udah punya pacar.
Ternyata kamu udah punya gebetan baru.
Maksudnya apa sih, Ray?
Hebat ya.
Apaan sih kamu?
Motor aku anterin kamu.
Eh, kamu jangan gini dong.
Eh, ini bukan gebetan.
Kamu sendiri yang ngomong kayak gitu kan?
Ini bukan gebetan, Ray.
Aku baru kenal juga.
kamu mau ngapain
Ada.

itu bukan gebetan ray